Bagi umat Islam, berpuasa harus tetap dilakukan meski harus berada di tempat yang sulit untuk menjalankannya.
Hal inilah yang dilakukan oleh astronot muslim pertama yang berpuasa di dalam pesawat ruang angkasa.
Simak kisahnya berikut ini.
Sultan bin Salman Al Saud tercatat sebagai astronot muslim pertama ketika ambil bagian dalam penerbangan pesawat ulang-alik Discovery milik NASA di tahun 19.
Kedatangan putra kedua dari Raja Salman itu ke antariksa bertepatan dengan akhir Ramadan 1405 Hijriah.
Untuk itu, Sultan tetap menjalankan ibadah puasa selama perjalanan.
Sebagai acuan waktu berbuka puasa di ruang angkasa, Sultan mengacu pada waktu di bumi tempat ia dan kru berangkat, yakni di Florida, lokasi Kennedy Space Center.
Sedangkan untuk melaksanakan sholat, Sultan menyucikan tubuhnya menggunakan handuk basah karena ketiadaan gravitasi di luar angkasa.
Hebatnya, Sultan juga mampu menghatamkan Al-Quran di dalam pesawat hanya dalam waktu 6 hari.
Pada akhirnya, ia melengkapi ibadahnya di luar angkasa dengan merayakan Idul Fitri 1405 Hijriah sambil mengamati bulan dari dalam pesawat STS-51G.
Dengan pencapaian itu, Sultan bin Salman Al Saud tak hanya terdaftar sebagai muslim pertama yang berhasil keluar angkasa,
Namun juga sebagai anggota kerajaan sekaligus.
Warga Arab pertama yang mengunjungi antariksa.